Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur semakin menunjukkan ragam destinasi wisatanya.
Selain wisata gunung dan pantai, kini ada tempat wisata dengan suasana hutan dan juga pepohonan yang rindang.
Kawasan wisata ini bernama The Jawatan.
Tidak perlu jauh-jauh pergi ke Selandia Baru untuk merasakan suasana seperti dalam film.
Anda cukup datang ke lokasi wisata hutan di Jawatan yang berada di Desa Benculuk,
Kecamatan Cluring, Banyuwangi, Jawa Timur.
Terdapat puluhan pohon trembesi yang hidup di kawasan ini.
Lokasi ini pun tampak seperti hutan Fangorn dalam film Lord of the Rings.
Di sini pengunjung juga dapat menikmati keindahan hutan trembesi yang berumur ratusan tahun.
Dari atas rumah pohon sambil bersuah foto dengan berlatar belakang perpohonan trembesi.
Tempatnya di sini tuh sejuk dan juga kita bisa lihat pemandangan.
Dari atas rumah pohon.

Suasananya enak banget, adem, asri, enak, buat spot-spot foto juga bagus.
Aku suka banget deh suasana di sini pokoknya, soalnya juga belum pernah ke sini.
Baru pertama kali ke sini.
Lokasi wisata ini menyediakan berbagai properti untuk pengunjung bersuah foto.
Tapi tidak hanya itu, pengunjung juga dapat berkeliling menggunakan delman.
Kuda, atau ATV yang disediakan pengelola.
Dengan harga tiket masuk yang cukup terjangkau, yakni Rp5.000.
Kawasan ini mulai menarik banyak pengunjung.
Ke depannya, The Jawatan rencananya akan menjadi salah satu wisata geopark nasional di Banyuwangi.
Namun saat ini, pihak pengelola masih memperbaiki standar wisata dan fasilitas dalam hutan tersebut.